Memperingati Hari TNI ke-73, Armada 2 kembali membuka pangkalan untuk umum dan menggelar pameran alutsista.
Kali ini kapal Republik Indonesia menjadi primadona.
Pengunjung rela antri untuk masuk ke bagian dalam kapal.
Sekitar 3.000 pengunjung memadati dermaga Armada 2.
Mereka datang sejak pukul 7 pagi untuk menyaksikan langsung pameran alat utama sistem senjata TNI Angkatan Laut.
Berbagai persenjataan berat seperti tank, perahu tempur yang disebut juga Sea Rider, Cheetah atau mobil Raider, dan kapal Republik Indonesia yang sengaja dibuka untuk umum.
Tahun ini, tak banyak alat tempur yang dipamerkan seperti tahun-tahun sebelumnya.
Beberapa kapal yang beroperasi di bawah Komando Armada 2 masih ditugaskan dalam penanggulangan dampak gempa di Palu.
Hal ini justru menjadikan KRI sebagai alutsista primadona.
Bahkan pengunjung rela antri panjang untuk masuk ke dalam kapal.
Kalau ngantrinya sudah 15 menitan, tapi kita bela-belain karena kan momen ini nggak momen yang setiap hari gitu, jarang-jarang.
Yang tahun kemarin kita sempat naik tank, kalau yang sekarang ini kita pengen naik kapal tempurnya TNI AL gitu.
Karena momennya jarang-jarang ya, meskipun ngantri ya kita belain.
Ya karena negara Indonesia ini kan negara maritim ya, 2/3 wilayahnya kebanyakan air.
Ya, saya pikir sudah seharusnya Angkatan Laut.
Kita, terutama TNI kita, terutama Angkatan Laut ini harus memiliki peralatan yang cukup canggih, jadi bisa mengamankan wilayahnya.
Tak hanya dari kota Surabaya, pengunjung dari kota Mojokerto pun penasaran dan sengaja datang untuk melihat bagian dalam KRI.
Ya, isinya dalam kapal, kagum aja barang berat-berat jadi kok bisa itu ya, di laut bisa ngambang.
Ya, semoga.
Bisa lebih memasyarakat lagi, bisa bergabung sama masyarakat seperti merangkul gitu ya.
Jadinya gini ini kan banyak pengalaman juga yang kaum awam-awam yang belum punya saudara tentara.
Selain pameran, berbagai atraksi alat tempur udara pun disuguhkan untuk pengunjung.
Pameran yang sudah dibuka sejak Sabtu kemarin rencananya akan dibuka hingga Minggu sore.